Agus Dartono harus pasrah saat petugas Satpol PP Kota Semarang datang mengamankan dirinya.
Yang tengah mengais rejeki sebagai manusia silver di kawasan Jalan Marina Semarang Sabtu siang.
Terjaringnya Agus oleh Satpol PP sontak viral di media sosial ketika diketahui jika pria 71 tahun tersebut.
Ternyata merupakan pensiunan Polri.
Agus mengakui bila dirinya terpaksa menjadi manusia silver karena terdesak kebutuhan hidup.
Itu pun baru dilakukannya sekali yang langsung terjaring operasi Satpol PP.
Mendengar kabar tersebut, petugas Polrestabes Semarang mendatangi Agus di rumahnya sembari memberi paket sembako.
Agus pun rencananya akan dititipkan bekerja sebagai security sebuah perusahaan.
Beliau juga sudah meminta maaf bahwa apa yang telah beliau lakukan itu ternyata.
Ya, mungkin akhirnya jadinya malah membuat Polrestabes Semarang atau Polri.
Menjadi kurang pas.
Dinas Sosial Kota Tangerang Selatan langsung bergerak cepat guna merawat dan memberikan asesmen terhadap ibu dan bayinya.
Yang menjadi manusia silver di lampu merah Parakan, Pamulang, Kota Tangerang Selatan, Sabtu kemarin.
Tak hanya itu, sebelum dipulangkan ke kampung halamannya,
Sang ibu akan diberi keterampilan di rumah singgah terlebih dahulu agar tidak kembali turun ke jalan untuk meminta-minta.
Dinas Sosial Kota Tangerang Selatan menduga bahwa keduanya mempunyai komunitas atau organisasi.
Yang terstruktur karena bukan merupakan warga Tangerang Selatan dan sering kali berpindah-pindah tempat.
Guna mengais rejeki dengan cara menjadi manusia silver.
Ini udah kita cermati kecenderungannya mereka juga semakin pintar.
Petak umpet dalam tanda kutip kucing-kucingan dengan petugas kita.
Sebelumnya, Polsek Pamulang pada Sabtu pukul 15.30 melakukan pengecekan tentang adanya berita melalui Instagram.
Di mana ada manusia silver dengan membawa.
Balita meminta uang di sekitar SPBU Parakan Pondok Benda, Kecamatan Pamulang.
Petugas pun bergerak cepat dengan mendatanginya.
Saat didatangi, ada dua orang wanita yang sedang meminta-minta sambil menggendong anak.